Bekerja dan beraktivitas di luar ruangan saat pandemi mengharuskan kita selalu menjaga kebersihan tangan dari paparan virus. Ketika jauh dari tempat cuci tangan, penggunaan hand sanitizer yang praktis sering kali jadi pilihan. Nah, ada hal yang harus diketahui. Terlalu sering menggunakan hand sanitizer bisa menimbulkan masalah kulit. Sering lah, nggak ngitung. Kering sih iya bener, gara-gara alkohol ya paling. Aku pernah pernah waktu awal-awal sih, mungkin karena jarang juga kan pakai, terus aku pakai waktu itu ya sempet ngering gitu, ngelupas-ngelupas gitu. Beberapa orang dengan kulit yang sensitif pun terkadang dapat merasakan sensasi terbakar di tangannya.
Hal ini dijelaskan oleh dokter spesialis kulit dan kelamin Edi Karta.
Memang ada beberapa kandungan hand sanitizer yang kurang aman untuk orang yang mempunyai jenis kulit tangan yang kering.
Salah satunya alkohol.
Biasanya yang paling utama tuh alkohol.
Nah, itu biasanya memberikan mengangkat minyak kan ya dia tuh.
Mengangkat lemak, mengangkat minyak, membunuh.
Nah, itu juga membuat lemak atau minyak kulit yang penting untuk skin barrier juga rusak tuh.
Jadi sehingga kulitnya menjadi awalnya terasa kering dulu.
Kemudian jika dilanjutkan menjadi rasa perih dan terbakar seperti itu.
Beberapa hand sanitizer yang ada juga mengandung H2O2 atau hidrogen peroksida yang digunakan untuk membunuh kuman.
Zat ini juga cukup keras.
Namun biasanya kandungan dalam hand sanitizer juga terdapat gliserol yang berfungsi sebagai pelembab.
Dr. Edi menjelaskan bagi yang kulitnya sudah kering, tipsnya setelah menggunakan hand sanitizer, tunggulah 30 detik kemudian gunakan pelembab kulit, minyak kelapa,
olive oil, ataupun berry repair cream.
Namun jika menggunakan pelembab kulit hand body lotion, ada yang harus diperhatikan juga.
Tetapi pada saat kulitnya sudah terasa panas, perih setiap kali pakai hand sanitizer, maka hand body yang biasa itu menjadi kurang efektif karena hand body biasanya juga lotion.
termasuk usb pendaci akun saya bisa memode di kota
Harus diingat, baiknya utamakan cuci tangan dibanding menggunakan hand sanitizer.
Bagi yang kulit tangannya kering, Anda bisa menggunakan hand sanitizer yang mengandung aloe vera atau lidah buaya. Sandra Insanasari,